Kita awali informasi pertama dari Bali, di mana Gunung Karangasem, maksud kami Gunung Agung di Karangasem, Bali kembali meletus pada Selasa siang.
Letusan ini terjadi setelah status awas diturunkan menjadi siaga 3 hari yang lalu.
Akibat letusan ini tercipta kolom asap setinggi 1.500 meter.
Saat itu angin bertiup ke arah timur dan timur laut, di mana hujan abu dengan intensitas yang tipis.
Terjadi di wilayah Dusun Pandansari, Desa Duku, Kecamatan Kubu Karangasem.
Warga dilarang beraktivitas di radius 4 km dari puncak kawah.
Namun di luar area tersebut dinyatakan tetap aman.
Ini merupakan letusan kedua pada saat status siaga setelah sebelumnya juga sempat terjadi erupsi di level 3 pada 21 November yang lalu.
Timur dan Timur Laut.
Perkirakan material yang dibawa itu abu-abu, namun tipis.
Di dalam status gunung siaga ini masih dia mengeluarkan letusan karena gempa.